Bangunan liar di kawasan Taman Bersih Manusiawi Wibawa Sunter Tanjung Priok, Jakarta Utara dibongkar petugas gabungan.
Warga korban penggusuran tidak mendapat uang ganti rugi ataupun relokasi lantaran sudah mempunyai tempat tinggal di kawasan Jakarta.
Petugas gabungan dari Pemprov DKI Jakarta, polisi dan TNI telah membongkar 350 bangunan liar yang berada di kawasan Taman BMW.
Atau Taman Bersih, Manusiawi, dan Wibawa Sunter Tanjung Priok, Jakarta Utara pada Selasa pagi kemarin.
Dalam penertiban ini, Pemprov menerjunkan 1.500 personel gabungan dari Satpol PP, Polisi, dan TNI.
Serta mengerahkan 10 alat berat untuk mengantisipasi penolakan dari warga.
Warga korban penggusuran tidak mendapat uang ganti rugi maupun relokasi rumah susun lantaran setelah didata petugas.
Ternyata warga sudah mempunyai tempat tinggal yang berada di kawasan Jakarta.
Mereka berada di kawasan.
Taman BMW hanya memanfaatkan lahan kosong untuk mencari nafkah dengan mengumpulkan barang-barang rongsokan.
Rencananya lokasi seluas 26 hektare ini akan dijadikan stadion olahraga.
Sekali lagi saya katakan ini adalah kerja terakhir setelah beberapa hari sebelumnya kita mengadakan sosialisasi dan himbauan kepada mereka di sini untuk meninggalkan tempat ini.
Tempat ini harus dibersihkan, ya, baik dari hunian.
Maupun dari barang-barang yang ada.
Jadi target kita hari ini adalah membersihkan lokasi yang seluas 26 hektar ini dari hunian maupun barang-barang yang ada.
Kenapa? Karena di tempat ini segera akan dibangun stadion olahraga.